Lantas bagaimana kinerja dagang ekspor impor tanah air untuk awal 2019 ini?
Saya akan mengulasnya untuk Anda.
Kita lihat untuk slide pertama kita memiliki tren neraca perdagangan Indonesia dari bulan Juli 2018.
Hingga ke Januari 2019 yang baru saja dirilis oleh Badan Pusat Statistik tadi siang.
Kita lihat pada hari ini neraca dagang untuk Januari 2019.
Defisit 1,16 miliar dolar Amerika Serikat.
Lebih dalam daripada neraca dagang pada bulan Desember 2018 yaitu 1,10 miliar dolar Amerika Serikat.
Memang penurunan neraca dagang di bulan Januari 2019 ini sudah diprediksi.
Karena kalau kita melihat Desember sendiri, tingkat konsumsi masyarakat dengan impor, ekspor juga banyak terjadi.
Karena ada event seperti Natal dan juga Tahun Baru begitu ya.
Maka konsumsi di sini meningkat begitu.
Konsumsi meningkat, impor pun meningkat.
Namun sayangnya pada Januari 2019 meskipun impor kita turun.
Impor kita turun, namun ternyata ekspor kita juga turun.
Jadi sama-sama begitu.
Jadi tetap saja kita defisit sebesar
satu enam belas miliar dolar amerika serikat
Kalau kita lihat secara dari bulan Juli sampai Januari 2019 ini.
Ternyata kita hanya ada surplus di bulan September saja, yaitu 0,31 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan sepertinya memang penurunan impor ini, penurunan impor salah satunya adalah barang-barang migas.
Atau minyak dan gas sudah terjadi pada bulan sudah diprediksi.
Karena memang ada berbagai upaya yang dilakukan oleh pemerintah untuk menekan impor migas yang terjadi di Indonesia.
Salah satunya ada pengimplementasian B20.
Atau pencampuran antara solar dengan nabati 20 begitu ya.
Nah, ternyata 20% ternyata ini sudah mulai terasa dampaknya di Januari 2019 dengan impor kita yang menurun.
Kita lihat kemudian bagaimana data impor dan juga ekspor kita pada Januari 2018 dibandingkan dengan Januari 2019.
Kita lihat di sini untuk Januari 2018 dari 14,5 hingga 15,3 miliar dolar Amerika Serikat.
nah kalau kita di sini tadi tiga belas delapan
13,8 sampai 15 miliar dolar Amerika Serikat.
Jadi kira-kira kita di sini ada 1,2 miliar dolar Amerika Serikat ya.
Sementara kalau ini kita ada di kisaran 14,5 hingga 15, berarti 0,8 miliar dolar Amerika Serikat ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.